Diduga sopir ugal-ugalan, sebuah bus penumpang jurusan Surabaya-Yogyakarta.
Terguling dan terseret sejauh 20 meter di jalur nasional Ngawi Solo.
Akibat kejadian ini, belasan penumpang mengalami luka-luka.
Kecelakaan tunggal ini dialami bus Eka jurusan Surabaya Yogyakarta.
Yang terguling di jalur Ngawi Solo, Desa Klitik, Kecamatan Geneng, Kabupaten Ngawi.
Akibatnya belasan penumpang bus mengalami luka-luka.
Yang sebagian besar menderita luka pada bagian wajah, tangan, dan kaki akibat benturan.
Menurut saksi, kecelakaan terjadi saat bus Eka yang dikemudikan Budi Wahono warga Jember.
Melaju kencang dari arah Surabaya menuju Yogyakarta.
Setiba di sebuah tikungan, bus hilang kendali dan oleng.
Hingga akhirnya menabrak pohon dan terguling.
Bus baru akhirnya berhenti setelah terguling dan terseret sejauh 20 meter.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, polisi menduga sopir tidak mentaati rambu.
Karena mengemudikan bus dengan kecepatan tinggi hingga hilang kendali.
Ke arah barat. Kemudian ketika melewati tikungan, supir tidak bisa menguasai.
laju ke arah timur menuju ke arah barat
Kemudian kendaraan terbanting ke kanan menabrak pohon.
Kemudian terguling ke kanan dan terseret sekitar 20 meter.
Untuk kepentingan lebih lanjut, sopir beserta keneknya diamankan polisi.
Meski tidak ada korban jiwa, arus lalu lintas di jalur Ngawi Solo tersendat.
Karena bodi bus memakan ruas jalan.
Sementara sejumlah korban luka langsung dilarikan ke Rumah Sakit Atin Husada Ngawi.
Inam Tohari, Ngawi.